Kalau gitu, kabarin segera pesantren Kunanta.
Kita batal ke sana dan akan balik lagi ke Banten.
Pak Ustadz, kenapa?
Kita harus segera ke Banten.
Pak Ustadz, kenapa kita harus kembali lagi ke Banten?
Bapak kamu udah gak ada.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys.
Ketemu lagi sama Mas Al.
Tahu kan Mas Al?
Kenapa bisa viral?
Karena ada ikatan batin yang terhubung antara Mas Al.
Sama kalian semua para netizen.
Dek, dek, bangun dek, udah sampai dek.
Udah sampai.
Iya, Pak.
Lagian.
Terminal. Nih, lihat nih. Tuh, ada angkot, guys. Angkot.
Bibi. Ngapain pakai telepon segala?
Kenapa, Bi? Halo, Den. Aden gimana, Den? Ini udah jam waktunya makan siang loh, Den.
Mulai sekarang, Bibi udah nggak usah nyariin Haikal lagi, Bi. Aduh, Dad, Adin jangan.
Nakut-nakutin Bibi deh. Adin jangan gitu ngomongnya. Nanti kalau papi sama mami.
Den Haikal nanyain gimana? Bibi jawab apa, Den? Mami sama Papi udah nggak akan nyari.
Haikal lagi, Bi. Kan Haikal bukan anak kandung mereka. Hah? Adin, Adin jangan ngawur ngomongnya, Din.
Walaupun ini berat, Haikal tetap harus ngelakuin ini.
Asik ini guys. Nah, nanti Mas Al bakal tunjukin apa-apa aja sih yang ada di terminal.
Mulai toilet umumnya, jajanannya, kendaraan-kendaraannya, orang-orangnya.
Guys. Wah, pokoknya asik, dijamin trending guys. Wah, luar biasa.
Kurang ajar tuh anak kecil.
Gue dikerjain.
Oke, para ikatan batin netizen sekalian, sekian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sekarang jadi Ustadz Musa lagi deh. Rasain tuh. Makanya kalau nyopet tuh jangan siang-siang.
Subuh kalau mau. Woi bocil, jadi kecampur lu. Bocil, bocil. Kejar. Woi, jangan lari lu.
Anak kecil udah ganggu operasi kita. Dia lari ke arah selatan. Hah?
Sekarang jadi Ustadz Musa.
Haikal orang Banten, juara satu tahfiz Quran, agamanya bagus, anaknya pinter.
Ya, mudah-mudahan bisa jadi suri teladan buat anak-anak santri yang lain di pondok pesantren Kunanta.
Tapi yang penting videonya dong.
Astagfirullah. Aduh, gimana ya?
hp pak ustad gak ada ya kalau
Lah terus kalau Pak Ustadz dari Kunanta nelpon ntar gimana?
Ya udah, kalau gitu kita ke kantor terminal itu aja.
Pinjam telepon di sana.
Habis lu gue tangkep ya.
Ayo cepat, kejar itu.
Jangan lari lo.
Ntar aku dikit lagi ke atas kok.
Di bawah, di bawah, di bawah.
Tangkap dia, tangkap dia.
Kang.
Woi, bocil, jangan kabur lo.
Woi, bocil, jangan lari.
Gara-gara lo udah ngegagalin operasi.
Kita. Sini tas lu sekarang.
Gak bisa kabur lo.
Kabur aja.
Sorry, sorry. Maaf, maaf, maaf, maaf.
Ya. Kenapa, Pak Ustadz?
Woi, jangan lari!
Pakai digembok.
Jalan buntu lagi.
Mana lagi nih bocah?
Gak ada, Bang.
Belum, belum, belum.
Aduh.
Itu dia. Kejar, kejar, kejar.
Jago juga tuh bocah.
Kabarin segera pesantren Kunanta.
Kita batal ke sana.
Dan akan balik lagi ke Banten.
Kita harus segera ke Banten.
Pak Ustadz, kenapa kita harus kembali lagi ke Banten?
Bapak kamu, Nak.
Bapak kamu udah gak ada.
gak nyari kesini deh
Mudah-mudahan tuh copet gak nyari ke sini.
Peci. Ih.